Aku akan gunakan kesempatan ini.
Kamu memang pintar, Sahid.
Kamu telah memberikan aku ilmu.
Untuk mencontoh apa yang sudah kamu lakukan.
Untuk memperkaya diriku sendiri.
Sungguh kasihan nasib rakyat desa ini.
Kau berikan jalan.
Bagi mereka untuk mendapatkan sedikit bahan makanan.
Kasihan rakyat desa ini.
Walaupun yang mereka dapatkan hanya sedikit bahan makanan.
Kita harus menangkapnya.
Pencuri itu telah membagi-bagikan beras dan bahan pokok.
Kalau dibiarkan terus-menerus.
Bahan pokok kita akan habis terkikis.
Dan kita tidak bisa membayar.
Bekti terhadap kerajaan Majapahit.
Pasti akan mendapat hukuman yang berat.
Aku ingin cari tahu.
Siapa pencuri itu?
Sakit.
Perbuatan kamu sangat memalukan.
Memalukan ayah sama ibu.
Apa kurangnya ayah?
Kamu benar-benar anak tidak tahu diri.
Seharusnya ayah membela rakyat.
Bukannya takut pada atasan.
Kasihan rakyat kita, Ayah.
Diam kamu, Rasa Wulan!
Kalian pikir ayah senang dengan perbuatan kalian?
Ayah bukan tega.
Ayah hanya menjalankan peraturan.
Yang sudah ditetapkan.
Apa yang ayah lakukan adalah dosa besar.
Dan itu nanti akan dituntut di.
Akhir.
Apa kamu?
ayah bukan ketegak
ayah bukan ketegak
ayah bukan ketegak
ayah bukan ketegak
Sebaiknya ayah menanyakan dulu.
Apa alasan anak kita melakukan hal itu?
Aku seorang pemimpin di sini.
Aku harus tegakkan keadilan.
Aku harus menghukum.
Siapa saja yang bersalah.
Kamu harus dihukum.
Sesuai dengan undang-undang yang
Raden Said sudah melakukan kejahatan mencuri.
Seharusnya pencuri dipotong kedua tangannya.
Tetapi Raden Said baru pertama kali melakukan kejahatan.
Maka menerima hukuman cambuk 200 kali.
Biar aku yang melakukannya.
Aku akan gunakan kesempatan ini.
Kamu telah memberikan aku ilmu.
Untuk mencontoh apa yang sudah kamu lakukan.
Untuk memperkaya diriku sendiri.
Barang-barangku. Buat apa kalian? Barang-barangku.
Tolong!
sia bai du
sia bai du
Siapa yang maling?
Kamu yang sudah nodai Salmi.
Anak kepala desa kita.
Hati-hati kalau jenengan bicara, Mas.
Tolong tenang dulu semua.
Ini semua salah.
Paham.
Saya hanya menemukan ini di tengah jalan.
Demi Allah, saya tidak tahu apa-apa.
Ini bukan salah saya.
Kita serahkan saja kepada Adipati.
Kamu aku usir dari kadipaten ini.
Aku tidak sudi.
Punya anak seorang pencuri.
Pergi kamu dari sini, pergi!
Waalaikumsalam.
Jangan kamu kembali.
Sebelum kamu getarkan.
Kadipaten ini dengan ayat-ayat suci Al-Quran yang biasa kamu lafalkan.
Astagfirullah.